Kita ke topik lain. Awal April ini ada laporan dari masyarakat bahwa kelompok Santoso diduga muncul di permukiman sekitar Lembah Napu.
Sementara pasukan gabungan dalam operasi Tinombala masih mencari keberadaan kelompok Santoso, peran aktif masyarakat sekitar juga dibutuhkan.
Pencarian terhadap kelompok Santoso dalam operasi Tinombala masih berlangsung di bulan keempat, bulan April ini.
Dalam bulan ini setidaknya ada dua laporan masyarakat yang menduga melihat pemunculan anggota dari kelompok Santoso datang ke ladang-ladang seperti ini.
Yang pertama di Sanginora, yang kedua di Watu Maeta, tempat saya berdiri.
Mereka turun pada malam hari di kebun-kebun seperti ini untuk meminta bahan makanan pada masyarakat.
Mereka datangi populasi karena mereka kekurangan bahan makanan. Itu indikasi yang pertama.
Indikasi yang kedua adalah mereka masih.
Ingin menunjukkan eksistensinya bahwa mereka masih dalam pengejaran dan hingga kini belum ditemukan.
Lembah Napu bukan saja tempat kelompok Santoso bersembunyi.
Selain menjadi basis operasi Tinombala sejak Januari, di sekitarnya hidup ratusan ribu orang untuk bertani.
Gambar terduga teroris sudah terpampang di tempat umum.
Tepatnya di Watumaeta, sekitar 20 km dari posko operasi Tinombala, Lembah Napu, Lore Utara.
Masyarakat sekitar kawasan operasi Tinombala kini mulai terbiasa dengan tindakan preventif yang dilakukan oleh tim gabungan.
Pemeriksaan kendaraan sudah lazim bagi mereka yang berada di sekitar Lembah Napu.
Rasa takut kan di jalanan tidak ada karena banyak petugas.
Kecuali umpamanya kita ke lahan, oke kita takut. Kalau enggak, enggak.
Tapi sudah mulai terbiasa dengan pemeriksaan di jalan seperti ini?
Ya iyalah, otomatis kita tidak, untuk apa kita merasa takut, sementara kan kita warga Indonesia.
Saya punya KTP, punya apa kan ya. Kita kan hanya masyarakat biasa.
Mau tidak mau, masyarakat memiliki peran dalam operasi ini.
Melaporkan kemunculan orang-orang yang diduga kelompok Santoso.
Atau sesederhana mematuhi aturan dan bersedia untuk diperiksa ketika melintas di sekitar daerah operasi Tinombala.
Pasukan dikerahkan.
Memasuki bulan keempat, Santoso belum juga ditemukan.